Kita beralih ke informasi lain, seorang ibu muda di Bekasi jatuh pingsan setelah sempat cekcok dengan mantan suaminya di halaman Polres Metro Bekasi Kota.
Pertengkaran keduanya dipicu karena berebut hak asuh anaknya yang masih berusia 3 tahun.
Diana, ibu muda ini jatuh pingsan di halaman Polres Metro Bekasi Kota lantaran baru saja cekcok dengan suaminya Selasa sore.
Ia terpaksa dievakuasi petugas kepolisian dan warga ke Sentra Pelayanan Kepolisian SPK Polres Metro Bekasi Kota.
Ia kemudian dilarikan ke rumah sakit terdekat karena tak sadarkan diri.
Peristiwa tersebut membuat kaget warga dan polisi yang sedang bertugas karena korban sebelumnya berteriak-teriak.
Setelah polisi menghampiri, ternyata korban sedang bertengkar dengan suaminya akibat rebutan hak asuh anak.
Menurut Ketua Divisi Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Daerah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kejadian tersebut dipicu rebutan hak asuh anak.
Sementara itu, KPAI Daerah Kota Bekasi bersama Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
PPA Polres Metro Bekasi Kota mencoba menengahi kedua belah pihak agar mengasuh anaknya bersama-sama.
Dedy Beben, Bekasi.